Surya Paloh atas kesempatan yang diberikan.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Saya sangat berbahagia dalam kesempatan sore hari ini.
Sama jajaran DPP PKS.
Di mana bisa diterima oleh Bang Surya Paloh.
Ya, tentu dalam interaksi-interaksi ini.
Kita juga ada salah khilaf.
Tentu saya juga mengucapkan terima kasih.
Atas segala kebersamaan yang sudah kita lalui.
Di mana kita banyak berkolaborasi.
Banyak bekerja sama di lapangan.
Dan tentu ini menjadi sebuah modal awal.
Untuk menapaki perjalanan politik ke depan.
Membangun bangsa yang besar ini dengan kebersamaan.
Dalam ke depan, insya Allah kita juga akan masuki.
Atau juga kita akan bisa bekerja sama.
Di dalam kehidupan di parlemen.
Dan tadi luar biasa sambutannya.
Dari Partai Nasdem insya Allah akan siap.
Disiram setiap hari oleh istri.
Terus berjuang membangun negeri ini.
Silakan, silakan. Ya. Pak Surya dan Pak Syaikhu izin mau bertanya Tatang dari Kompas.com kepada Pak Surya dulu, karena tadi Pak Surya menyebut dianggap abang oleh teman-teman dari PKS. Ini.
Memberikan atau permintaan masukan dari PKS terkait kondisi politik ke depan sebaiknya.
Surya juga memberikan masukan seperti apa ini.
Ini terhadap teman-teman PKS gitu, Pak Surya. Yang kedua.
Ente penasehat cocok. Hah?

Bahwa kolaborasi PKS dan Nasdem inginnya dibawa ke keberlanjutan, ada keberlanjutan.
Apakah tadi juga dibahas soal
Mungkin nanti peluang, sejauh apa peluang Nasdem dan PKS bekerja sama di
Pilgub DKI dan apakah sudah ada beberapa nama yang tadi dibahas? Seperti itu.
Banyak hal memang benar sekali kita sudah bicarakan diskusi ke arah mana saja itu.
Yang kita cari adalah titik temu selalu.
Kita memahami tentu tidak semuanya kita memiliki kesamaan.
Tetapi bukan perbedaannya yang kita cari dan kita buat sedemikian rupa.
Tapi justru mencari titik kesamaan kesamaan yang memungkinkan.
Katakan hubungan kerjasama tentang pilkada.
Secara spontan saya katakan tadi kita sudah menemukan beberapa wilayah yang saya tidak bisa sebutkan.
Sejak awal ini pada adik-adik.
Bahwasanya kita pasti jelas itu bersama dengan kawan-kawan dari PKS.
Ini gambaran yang jelas.
Bagaimana arahnya nanti, apakah ini ada di, tadi maksudnya pasti.
Apakah ini masuk dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Nah, ini kita sedang kaji bersama juga.
Jadi belum sampai ke tahap final.
Saya mulai katakan sama teman-teman PKS.
Coba renungkan baik-baik, apa yang terbaik bagi negeri ini.
PKS di luar pemerintahan apa di dalam pemerintahan.
Ada kesamaan PKS sama Nasdem itu.